Petugas Suku Dinas Perhubungan Jakarta Utara kembali melakukan penertiban parkir liar di Jalan Pluit Raya Penjaringan, Jakarta Utara, Rabu siang. Dalam penertiban ini, sejumlah petugas mendapat perlawanan dari pengendara ojek online yang memarkirkan kendaraannya di bahu jalan.

Di kawasan ini. Karena mereka tidak mau karena beranggapan mereka tidak ada tempat untuk parkir. Jadi kita sebagai petugas beralasan bahwa badan jalan trotoar tidak diperbolehkan untuk parkir, kecuali untuk ada tanda-tanda markanya yang diperbolehkan. Pada Selasa kemarin, petugas juga gagal melakukan penertiban parkir liar.